Jadi kita sebenarnya tidak meminta terobosan hukum.
Oh, yes, yes, yes. Terima kasih ya.
Sebagian besar gamers Indonesia merupakan user game berbasis mobile.
Buat kami ya silahkan saja menafsirkan itu.
Untuk SBS Bahasa Indonesia.
Supaya ini sebagai model bagaimana nanti masyarakat melakukan penerimaan terhadap teknologi tersebut.